Aku salah apa coba? Aku pertama kali aku salah, salah apa aku, Pak?
Kamu dinas juga dak katek nama kamu di situ, Pak.
Inilah video amatir saat salah seorang pengendara motor yang belakangan diketahui sebagai pengemudi ojek online.
Bersitegang dengan salah satu anggota Satlantas Polrestabes Palembang.
Kejadian ini terjadi di Jalan Jenderal Sudirman, samping Bank Indonesia, Kecamatan Ilir Timur 1 Palembang pada Rabu siang.
Pengemudi ojek online tak terima ditilang karena merasa dirinya tidak bersalah saat lupa memasang plat nomor polisi di belakang sepeda motornya.
Namun polisi juga mengungkapkan bahwa pengendara motor tersebut sempat menerobos lampu merah.
Beliau menerobos lampu merah, kemudian dikejar oleh anggota.
Pada saat pengejaran itu sudah diberitahu untuk berhenti.
Inisial RA ini tidak mau berhenti, terakhiran diberhentikan dengan paksa.
Bahkan ada sedikit debat, merasa tidak salah.
Kami sudah manggil untuk saudara RA tersebut.
Kemudian kami sudah memberikan pembinaan dan penilangan kepada saudara RA tersebut.
Tim gabungan kepolisian Polrestabes Makassar dan Patmor Polda Sulsel diserang oleh kelompok warga yang terlibat tawuran di kawasan Panampu, Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat dini hari.
Polisi menindak tegas dengan membubarkan tawuran tersebut.
Dan membekuk enam orang.
Dari hasil penyisiran, aparat mendapati sejumlah tameng dari bahan kayu yang digunakan oleh para pelaku untuk berlindung.
Sementara sejumlah barang bukti senjata tajam berupa anak panah dan parang disita oleh anggota.
Pada saat berada di daerah Panampu, sempat para pelaku satu kelompok menyerang kepada petugas dari kepolisian.
Yang mana menggunakan baik itu batu, kemudian panah serta.
Berdasarkan keterangan pelaku, diketahui bahwa penyebab tawuran antar warga ini karena dendam lama antar kedua kelompok tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.